Gitu. Sebagai ungkapan terima kasihku kepadamu, aku siap menjadi budakmu. Ayo Tuan, angkat aku.
Jadi budakmu, ajak aku ke mana pun kau pergi. Aku tidak perlu abdi setia. Pergilah dan jangan.
Mengganggu orang lagi. Iki kenapa tuh, Bara? Ampun Tuan, ampun Tuan, aku ikut Tuan, aku ikut. Lepaskan! Saya ikut Tuan. Lepaskan!
Atau aku akan menghajarmu. Baik, Tuan. Ya, Tuan.
Akhirnya cairan Ayu Kemuning ini aku dapatkan.
Ya, akulah yang akan menjelma jadi Dewi Drupadi.
Jangan pergi kamu.
Akhirnya rencana berhasil. Tapi aku akan buat sedikit hadiah buat bibi jelek itu.
Dasar kau kera kecil.
Orang kita yang dikasih uang.
Kok kamu jadi yang marah-marah, Bara?
Aku kan udah bilang sih sama kamu.
Kalau menolong orang itu harus ikhlas.
Namanya tidak ikhlas.
Tapi kan mereka memberinya dengan ikhlas.
Kan ada pepatah juga.
Kita ndak boleh menolak rejeki, Bara.
Sekarang cubit-cubit aku.
Siapa yang cubit kamu?
Memangnya aku mati rasa?
Aku dicubit kamu kan tadi?
Sembarangan aja kamu.
Sekarang pukul-pukul aku.
Kamu itu tidak berhenti-berhentinya mengganggu orang.
Kenapa kamu cengengesan?
Aku tuan, aku hanya ingin main-main.
Aku datang ke sini hanya untuk berterima kasih kepadamu.
Sekarang majikanku tidak berani lagi menyuruhku untuk mencuri uang.
Baguslah kalau begitu.
Sebagai ungkapan terima kasihku kepadamu.
Aku siap menjadi budakmu.
Ayo Tuan, angkat aku jadi budakmu.
Ajak aku ke mana pun kau pergi.
Aku tidak perlu abdi setia.
Dan jangan mengganggu orang lagi.
Iki kenapa tuh, Bara?
Ampun Tuan, ampun Tuan. Aku
Atau aku akan menghajarmu.
Baik, Tuan. Iya, Tuan.
Kami mau mencari teman kami yang hilang.
Iya, kek. Kakek lihat tidak?
Perempuan cantik, kulitnya putih bersih.
Tingginya semampai, namanya Farida.
Wah, tidak kenal, Nak.
Kalau begitu kami permisi, Kek.
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Kalian jangan ke daerah sana.
Itu daerah berbahaya.
Bara, sebaiknya kita jangan ke sana, Bara.
Nanti kalau ada apa-apa, siapa yang tanggung jawab?
Aduh, aduh.
Terima kasih, Nak.
Tolong selamatkan aku.
Aku jadi tambah yakin, Bara.
Kamu memang sudah gila ya?
Tiba-tiba aku merasakan Farida dalam bahaya.
Sudahlah, Bara.
Itu cuma pikiran kamu saja.
Kita harus temukan Farida.
Perasaanku sungguh tidak enak.
Tidak ada gunanya kamu menangis.
Jadi kamu relakan saja.
Jangan kau rusak kecantikanmu.
Tangisan yang tak berguna itu.
Hentikan! Hentikan! Ada apa ini, Ayune? Dia membuatku kesal, Nek. Tapi itu tindakan bodoh.
Kalau terjadi apa-apa dengan Farida, maka impianmu untuk cantik selamanya akan musnah.
Ayuni, ayo Ayuni, cepat tinggalkan dia.
Akhirnya cairan Ayu Kemuning ini bisa menjadi milikku.
Dengan cairan ini.
Aku akan berubah menjadi cantik.
Secantik Dewi Drupadi.
Dengan wajahku yang cantik.
Kakang Badrika tidak akan pernah lagi berpindah ke lain hati.
Aku suka bibi jelek sudah meminum cairan itu. Apa maksud perkataanmu itu? Ibu ya. Baiklah, bibi jelek, aku akan memberitahu bibi jelek bahwa yang bibi jelek minum bukan cairan air.
Kemuning, tapi cairan sekolah jati. Jadi bibi jelek tidak akan menjadi cantik, tapi membuat bibi jelek jadi berkata jujur. Oh, jadi kau telah menjebakku. Dasar kurang.
Perempuan licik seperti kamu harus dilawan secara licik juga.
Sekarang kamu akan berkata jujur kepadaku. Dasar kau kera kurang ajar. Sekarang.